Indonesia memiliki lebih dari 83 ribu desa yang tersebar di seluruh provinsi.
Nah, bayangkan saja bila setiap desa dapat dibangun sehingga menjadi maju.
Mandiri dan produktif tentu dampaknya akan sangat positif.
Terhadap peningkatan kesejahteraan masyarakat di seluruh Indonesia.
Dan juga untuk pemerataan ekonomi.
Oleh sebab itu, upaya harus dilakukan untuk membangun desa agar setiap desa bisa menjadi mandiri.
Bisa memiliki kapasitas untuk tumbuh berkembang dan menjadi sumber-sumber ekonomi yang produktif.
Insight with Desi Anwar kali ini melihat bagaimana upaya sebuah daerah.
Untuk membangun wilayahnya, mensejahterakan.
Wilayahnya, termasuk untuk memperkuat desa-desanya.
Pandemi COVID-19 tidak membuat laju pembangunan di Kabupaten Bogor terhenti.
Bupati Bogor Ade Yasin menyebut di masa pandemi ini Pemkab Bogor fokus pada pembangunan desa.
Setidaknya ada 4 target pembangunan desa yang ingin dicapai Pemkab Bogor.
Pertama, peningkatan sumber daya manusia melalui sekolah pemerintah desa.
Program yang bekerja sama dengan IPB University ini bertujuan meningkatkan kapasitas aparatur desa.
Perangkat pemerintahan desa akan menimba ilmu 3 bulan di kampus dan 3 bulan berikutnya di luar kampus.
Kedua, meningkatkan perekonomian desa dengan peningkatkan BUMDes atau Badan Usaha Milik Desa.
Salah satu implementasinya adalah Festival Desa Wisata.
Festival ini akan lebih cepat memacu kreativitas aparat desa dalam menggali potensi yang ada di daerahnya masing-masing.
Ketiga, peningkatan digitalisasi desa melalui program Desa Presisi.
Dengan program ini, maka potensi desa bisa terpetakan dengan tepat.
Pemkab Bogor pun membuat lomba profil desa untuk memudahkan pemetaan potensi desa dan informasinya bisa diakses kapan pun, di mana pun.
Keempat, peningkatan infrastruktur desa yang meliput program rehabilitasi rumah tidak layak huni.
Pembangunan jembatan penghubung antar desa, penyelesaian jalan lingkungan, dan jalan menuju tempat wisata.
Empat target ini diharapkan mengubah paradigma desa yang dulu pasif menjadi aktif mengusulkan program pembangunan.
Dananya disiapkan melalui program Samisade atau 1 miliar satu desa.
Halo Mbak Desi, apa kabar? Silakan, silakan, silakan. Anak-anak.
Maaf ya, ini mengganggu makannya, kelihatannya lagi asik sekali.
Nggak biasa, kita ritual pagi, sarapan sama anak-anak, lalu kita punya kesibukan masing-masing. Gitu.
Kadang-kadang kalau lagi capek tidur, habis sholat subuh tidur lagi, saya sarapan sendiri.
Kalau lagi banyak kegiatan.
Sini sekarang lagi lengkap.
Oke, iya. Terima kasih sekali lagi telah mengundang saya di kediaman Ibu Bupati sendiri, Bu Ade Yasin.
Dan ya, saya saat ini sedang berada di kediaman Bupati Kabupaten Bogor, Bu Ade Yasin.
Dan Ibu Ade ini kalau saya lihat ini bunda, bukan saja tentu saja pada anak-anaknya, tapi katanya.
Di sini tuh disebut sebagai bunda desa juga.
Kalau kita lihat Kabupaten Bogor ini kan merupakan salah satu kabupaten yang terbesar.
Bukan saja di Jawa Barat tapi di Indonesia.
Populasinya sekarang sudah berapa, Bu Ade?
Kalau menurut catatan BPS itu sudah.
anggaplah lima lima ratus ya
Juta setengah ya.
Jadi lumayan ya, cukup padat. Kalau pagi atau siang, kalau malam itu bisa bertambah.
Bisa lebih besar.
bisa lebih banyak
Banyak yang tinggal di Bogor tapi KTP-nya masih Jakarta.
Terutama di wilayah-wilayah yang premium ya, perumahan-perumahan besar itu ya kita bisa lihat mereka rata-rata KTP-nya masih Jakarta.
jadi bisa enam juta tuh kalau mau
Bisa lebih tambah karena kita masih bagian dari Jabodetabek.
Dan juga jumlah desanya juga banyak.
kalau di dasarnya lebih dari empat ratus
400, tapi persisnya berapa?
Ada 416 desa di Kabupaten Bogor dan 19 kelurahan.
Jadi 435 seluruhnya.
Dan kabupaten yang terbanyak penduduknya.
terbanyak penduduknya se indonesia
Jadi hampir sama dengan Singapura, satu negara Singapura, New Zealand, dan satu provinsi di Sumatera.
Dipikir-pikir kita itu memang Indonesia negara yang sangat sangat besar.
Iya, sangat besar.
Bahkan di kita 300.000 satu kecamatan ada di Kecamatan Cibinong gitu.
Kebetulan saya ada agenda lagi.
Mau ke mana?
Ya, terima kasih.
Kelihatannya enak dan sehat ya.
Bu Ade sendiri ini di kediamannya ini sehari hari memang apa saja aktivitasnya?
Kalau tidak bertugas ini.
Kalau saya sih, bagi saya karena tugas saya sebagai bupati.
Jadi kalau ada di rumah itu sesuatu yang mewah buat saya.
Jadi kalau saya misalkan Sabtu Minggu nggak ada acara.
Kan biasanya Sabtu Minggu juga ada undangan.
Apakah itu hajatan.
Apakah itu undangan acara-acara di kampung ya.
Selalu mereka undang kita.
Itu biasanya Sabtu Minggu juga saya keluar.
Tapi kalau misalkan Sabtu Minggu saya mau istirahat.
Atau keluar cari makan siang gitu ya.
Jadi sesuatu yang mewah sih sebetulnya buat saya kalau ada di rumah gitu.
Tapi kesehatan tetap dijagakan.
Kesehatan tetap dijaga.
Ya, mungkin kita juga ingatkan bahwa wawancara ini kita lakukan sesuai tentu saja dengan protokol kesehatan.
Karena di sini kan kita masih di tengah pandemi ya.
Jadi kita juga semua sudah vaksinasi dan sudah antigen.
Ini kan Bu Ade telah menjadi bupati sejak tahun 2009.
Kemudian ya 2 tahun terakhir.

Ya, dan tentu saja kita ketahui mulai dari tahun 2020 sampai sekarang kita masih di tengah suasana pandemi.
Mungkin bisa cerita sedikit Bu Ade ya.
Mengenai upaya untuk menekan kasus COVID di sini dan juga program program vaksinasi berlangsung dengan mulus, dengan baik selama ini.
Ya, alhamdulillah kalau vaksinasi kita memang targetnya juga terbesar se-Indonesia ya.
Jadi 4,2 juta jiwa yang harus divaksin.
Itu sebelum masuk target anak-anak.
Itu hanya lansia dan masyarakat yang usia dewasa. di atas 18.

18 4,2.
Tapi kita sudah bisa selesaikan.
Ditambah lagi sekarang ada anak-anak.
Ya, anak-anak juga kita selesaikan.
Jadi sesuai target kan?
Sesuai target ya.
Tapi anak-anak memang belum mencapai target karena kan baru ya.
Tapi 1, 2 sudah selesai.
Tinggal nanti ada yang booster.
Tapi kalau sekarang kita untuk dewasa kita sedang booster.
Jadi memang pemerintah daerah juga tidak bisa bekerja sendiri ya dengan penduduk yang banyak.
Jadi kita dibantu oleh TNI Polri.
Oleh juga lembaga-lembaga.
Termasuk perusahaan-perusahaan yang ada di wilayah Kabupaten Bogor karena cukup banyak juga.
Sehingga kita berkolaborasi.
OKP semua ya.
Jadi seluruh masyarakat kita berkolaborasi.
Dan akhirnya ya tercapai.
Sesuai target.
Tapi tidak ada ini.
Tidak ada misalnya ganjelan ganjelan masalah distribusi atau pengadaan vaksin.
Dan juga mungkin ada resistensi dari sebagian masyarakat yang agak ogah ogahan divaksin.
Ini kira-kira bagaimana?
Pasti banyak ya.
Jadi kendalanya memang kalau di perkotaan sih mereka cari sendiri.
Ketika kita bikin vaksinasi massal di Pakansari atau di puskesmas atau kecamatan masing-masing.
Itu pasti tanpa diundang pun ketika mereka tahu ada vaksinasi mereka datang.
Itu untuk di kota.
Tapi untuk di kampung-kampung ini agak susah.
Agak susah untuk meyakinkan.
Sehingga kita bekerja sama dengan MUI, para tokoh alim ulama, pimpinan pondok pesantren.
Untuk membantu mensosialisasikan bagaimana pentingnya vaksin itu untuk herd immunity, untuk kesehatan kita.
Nah, ada juga yang memang sulit sekali.
Sehingga kita caranya bagaimana supaya mereka itu bisa akhirnya kita dalam vaksinasi itu bagi-bagi sembako gitu ya.
Jadi yang menarik sih sebetulnya.
Inilah insentif ya diberikan.
Iya, yang menarik buat mereka adalah ada pembagian sembakonya sebetulnya, bukan disuntiknya.
Gak apa-apalah akhirnya anggaran jadi besar, tapi yang penting mereka bisa divaksin.
Dan itu mereka senang.
Akhirnya ya tanpa diundang pun kita diumumkan akan ada pembagian sembako, tapi syaratnya harus divaksin dulu.
Lah datang. Nah, ini solusinya ada seperti itu juga.
Iya, dan semoga dengan adanya booster melihat bahwa ternyata vaksinasi kan cukup ampuh ya untuk meredam angka paling tidak kematian atau yang masuk ke rumah sakit.
Bu Ade, saya sangat tertarik ya dengan kebijakan pemerintah, salah satunya membangun Indonesia itu dari pinggir.
Kedua adalah kalau kita lihat Indonesia itu kan mayoritas penduduknya itu juga banyak yang tinggal di desa.
Ada lebih dari 83 ribu desa di seluruh Indonesia.
Dan saya lihat juga Kabupaten Bogor memiliki kabupaten yang jumlah desanya juga cukup tinggi.
Nah, kita kan yakin kalau setiap desa itu bisa tumbuh, berkembang dan maju mandiri, ini kontribusinya terhadap perekonomian bukan saja wilayahnya tapi terhadap perekonomian dan kesejahteraan nasional juga bisa akan sangat terangkat.
Nah, Bunda Desa.

bunda desa ini
pertama ya ini dijuluki bunda desa oleh
bunda desa ini

Dijuluki Bunda Desa oleh masyarakat sendiri.
Kira kira sebagai bupati, ini prioritasnya khususnya dalam membangun wilayahnya ini selama ini apa apa saja, Bu Ade?
Ya, saya dijuluki Bunda Desa yang pertama oleh Persatuan BPD se-Indonesia, itu BPDSI, lalu juga oleh IPB. Ya.
Karena apa? Karena keberpihakan saya kepada desa.
Pada saat saya menjadi bupati, saya di
Diwariskan 45.

Tapi itu bisa kita selesai. 45 ya?

Tapi kita selesaikan dalam waktu 2 tahun sehingga sekarang sudah nol desa tertinggal.
Nah, bagaimana kita melihat desa itu kok bisa tertinggal, ternyata beberapa indikator yang memang tidak ada di sana.
Lalu saya juga bagaimana saya memperjuangkan infrastruktur desa.
Karena ketika saya masuk menjadi bupati, saya sudah melakukan survei sebelumnya.
Masih ada desa yang jalannya tanah begitu ya.
Sehingga menyulitkan orang untuk melakukan kegiatan ekonomi seperti membawa sayuran ke pasar dan lain-lain.
Dari hasil survei kami, lalu saya juga di tahun pertama saya agak cukup bekerja keras.

Karena harus di situ pertama harus penyesuaian.
Dengan sesuatu yang baru.
Ya, pastilah.
Tidak semua juga mungkin bisa menerima saya welcome begitu aja kan.
Tapi juga pasti ada kendala.
Lalu saya pelajari sampai saya ke dalam-dalamnya, ke DPA-nya, bahwa ternyata banyak anggaran sebetulnya yang bisa diserap oleh desa.
Jadi saya melihat itu membuka DPA per dinasnya, bagaimana ada anggaran mungkin yang tidak terlalu kelihatan outputnya.
Jadi saya ambil, saya sisihkan.
Jadi saya terus terang saya minta izin ke dinas.
Ini anggaran ini saya ambil karena saya outputnya nggak jelas.
Saya selalu berprinsip kepada mereka bahwa jangan membenarkan yang biasa, tapi biasakan yang benar begitu.
Jadi ada beberapa anggaran yang bisa saya tarik ya.
Saya butuh 416 miliar untuk desa karena saya akan membangun dari desa ya.
Membangun desa itu.
Tapi desa yang membangun, kita hanya memberikan uangnya gitu.
Jadi saya waktu itu punya rencana untuk betonisasi jalan.
Tetapi kita kemas dengan program Samisada.

Satu desa.
Nah, itu juga pasti penting ya.
Tapi Bu Ade, di sini kan kita ada infrastruktur tadi disebut meningkatkan kualitas SDM-nya.
Tapi juga tentu saja membuat desa itu jauh lebih proaktif lah.
Bagaimana kita boleh break sebentar untuk mungkin bisa diajak keluar sedikit.
Karena ini kita di kediaman Bupati Ade ini sangat sangat cantik ya.
Sangat asri dan tentu saja kita ingin lihat hasil.
Apa saja yang dilakukan sejak menjadi bupati.
Selama ini untuk memperbaiki ya semua hal termasuk infrastrukturnya.
Kita istirahat sebentar, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Tahun ini kami mengkerjasamakan melalui swakelola dari anggaran APBD.
Jembatan Rawayan tahun ini terbangun atas kerjasama TNI.
Targetnya berapa nanti total?
Kalau jembatan yang masih itu sekitar 215 jembatan rawayan seluruh Kabupaten Bogor.
Jadi kami selesaikan pelan-pelan ya supaya ini juga semuanya kebagian ya.
Sukses pembangunan suatu wilayah tentu kuncinya ada pada kepemimpinan seorang pimpinannya.
Dari segi prioritas yang dilakukan dan juga strategi yang dimiliki.
Inovasi yang diterapkan, dan tentu saja bagaimana menggunakan atau mengalokasikan anggarannya.
Ini semua sangat sangat penting untuk mensukseskan.
Khususnya pembangunan dari desa desa sebuah daerah.
Nah, saat ini Insight with Desi Anwar sudah ditemani oleh Bupati Bogor.
Yaitu Ibu Ade Yasin yang dikenal juga sebagai Bunda Desa.
Kita berada di Desa Rancabungur.
Karena di sini ada satu jembatan baru, jembatan gantung ya, jembatan rawayan kalau di sini disebutnya.
Ini merupakan salah satu wujud dari pembangunan infrastruktur yang dilakukan selama 2 hampir 3 tahun ya.
Bupati Ade itu sudah menjadi pemimpin.
Nah, Bu Ade, tadi kita sebutkan prioritas ya khusus untuk membangun desa yang jumlahnya cukup banyak di sini.
Ada 416 desa, 19 kelurahan, dan dari jumlah desa itu yang tertinggal sudah tidak ada.
Ada dari 45 desa.
Sekarang sudah nol.
Yang maju berapa tadi?
yang maju sekitar satu ratus delapan puluh delapan
188 sekarang. 188. Ya, yang tadinya kan sedikit ya, tapi sekarang karena perkembangan yang naik ya.
Jadi yang nol jadi yang tadinya tertinggal jadi berkembang, berkembang naik ke maju, maju ke mandiri.
Nah, mandiri juga jumlahnya?
Mandiri jumlahnya sudah meningkat ada 48 dan jumlah desa berkembang itu ada sekitar.
180. Jadi udah naik naik naik.
Ini strateginya saya lihat untuk.
Memajukan desa yang berkembang ini untuk naik kelas lagi.
Infrastruktur, contohnya jembatan ini.
Apa kira kira strategi dan selama ini apa saja yang dilakukan untuk membangun infrastruktur khususnya untuk desa?
Ya, memang sih berdasarkan kajian kami dan dari juga survei bahwa jalan desa ini tidak pernah tersentuh oleh APBD.
Karena mereka hanya mengandalkan dari ADD atau DD.
Nah, ada satu lagi pendapatan desa yaitu BPHRD dari bagi hasil pajak.
Tidak tersentuh karena memang anggarannya tidak memadai.
Jadi kami harus ada langkah-langkah strategis yang langkah-langkah jitulah untuk bagaimana infrastruktur itu bisa diangkat dan desa itu bisa terangkat karena infrastruktur.
Jadi kami meluncurkan program yang namanya Samisade, 1 miliar satu desa itu, yaitu untuk khusus infrastruktur. Ya.
Jadi infrastruktur di desa agar terangkat dan desa yang membangun kami memberikan uangnya.
Miliar satu desa bisa untuk jalan seperti ini, betonisasi jalan untuk masyarakat.
Lalu bisa untuk TPT atau tabing penahan karena banyak yang longsor.
Dari sawah-sawah.
Untuk perairan sawah, irigasi juga untuk irigasi.
Bahkan ada desa yang sudah mandiri karena memang infrastrukturnya sudah selesai.
Mereka minta itu peruntukannya untuk membuat menara seluler.
Karena ada yang memang beberapa titik yang kurang bagus ininya apa.
Jangkauan dari salurannya.
Sehingga kita bolehkan untuk membangun.
Yang penting infrastruktur untuk masyarakat begitu.
Jadi yang bentuknya apa apa saja yang harus dibangun itu ada dalam Perbub.
Iya, dan jembatan ini merupakan infrastruktur yang sangat penting karena menghubungkan.
Ya, nah kalau jembatan ini boleh dibangun dari Samisade itu juga sudah banyak.
Tapi khusus jembatan Rawayan ini kami membangunnya dari APBD.
Di luar dari Samisade.
Jadi ini kita bangun bekerja sama dengan TNI.
Karena kan kita tahulah kalau TNI bikin apa pun pasti cepat dan kuat begitu.
Disiplinnya juga luar biasa.
Sehingga tahun ini kami mengkerjasamakan melalui swakelola.
Dari anggaran APBD 33 jembatan rawayan tahun ini terbangun atas kerjasama TNI.
Targetnya berapa total kalau jembatan yang masih?
Itu sekitar 215 jembatan rawayan di seluruh Kabupaten Bogor.
Jadi kami selesaikan pelan-pelan ya.
Supaya ini juga.
Semuanya kebagian ya.
Termasuk porsi-porsi anggaran juga kita bagi.
Supaya semua tidak ada yang ketinggalan.
Jadi jembatan ini 33, rata-rata 1 miliar nilainya kan.
Miliar untuk tahun ini.
Tapi ada dua dari CSR.
Kita pun dapat CSR.
Jadi seluruhnya tahun 2021 ada 35 jembatan rawayan.
Untuk tahun depan ada 30 kita akan bangun kembali.
Kalau di kebutuhan untuk infrastruktur.
Infrastruktur secara total itu berapa jumlah yang harus dialokasikan?
Kalau kebutuhan total infrastruktur seluruh Kabupaten Bogor itu melebihi APBD kami.
Jauh melebihi APBD kami.
APBD sekarang berapa?
APBD kami 9 triliun. Oh, 9 triliun.
3,5 triliun.
Jadi ini kan kalau yang dari APBN itu kan untuk gaji dan lain-lain ya.
Triliun itu termasuk PNS dan lain-lain.
Nah ini kalau infrastruktur kebutuhan pasti melebihi ya.
Tapi kita per tahun step by step ya untuk kita bangun agar nanti selesai pada waktunya begitu.
Kalau untuk Kabupaten Bogor ini sendiri.
Ini kan banyak sekali desanya dan masing masing desa kan juga memiliki keunggulan sendiri.
Dan juga karakter sendiri.
Selama beberapa tahun ini, bagaimana dampaknya akibat pandemi ya terhadap Bogor ini?
Itu yang pertama.
Dan kedua, kenapa perlu di Sambisade ini?
Satu miliar satu desa.
Kenapa harus diadakan kalau tidak salah kan pemerintah juga punya program dana desa.
Apakah ini nanti tidak tumpang tindih dan alokasi anggarannya itu persisnya didapatkannya dari mana mana saja?
Ya, kalau kita lihat memang dari ADD, DD, dan BPHRD itu kelihatannya cukup besar.
Ada yang dapat 2 miliar.
Ada yang 3 miliar.
Tapi kalau melihat karakteristik desa kita dan luasan itu memang kami banyak yang memang belum tersentuh untuk infrastruktur.
Jadi kenapa harus ada Samisade?
Ini adalah banke, bantuan keuangan untuk desa.
Ya karena melihat kami kok ini desa begini-begini aja ya.
Infrastrukturnya kurang bagus.
Sementara PUPR tidak bisa menyentuh desa.
Mereka hanya.
Memperbaiki jalan kabupaten, infrastruktur-infrastruktur di atas aset-aset kabupaten.
Nah, kalau desa ini dari mana anggarannya?
Nah, ini kan tidak harus juga aset desa.
Tetapi aset masyarakat yang diberikan kepada desa juga itu bisa dibangun.
Jadi memang ada kendala-kendala ketika harus melalui PUPR misalnya.
Tapi kalau dengan Banke, jalan ini misalkan jalan masyarakat.
Nah, ini ada juga yang memang turut serta masyarakat ini cukup bagus juga.
Ketika akan dibangun jalan.
Ada kekurangan misalkan lewat tanah masyarakat.
Nah, tanah masyarakat ini dengan sukarela menghibahkan untuk dibangunkan jalan.
Karena ini untuk kepentingan masyarakat.
Di situ juga ada muncul gotong royong ya kan.
Lalu juga pengerjaannya bisa dengan padat karya.
Di masa pandemi ini sangat penting sekali infrastruktur.
Kenapa? Karena terus terang pertanian kita tidak terganggu oleh pandemi.
Karena justru pertanian diuntungkan makin meningkat.
Tetapi aksesibilitas yang menghambat.
Jadi ketika hasil-hasil pertanian.
Harus lebih cepat seharusnya.
Melalui jalan yang bagus.
Kalau jalannya jelek seharusnya tempuh setengah jam jadi 1 jam.
Ini akan memperlambat.
Sehingga kita bangun infrastrukturnya.
Dikerjakan oleh masyarakat melalui padat karya.
Lalu juga akan meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Termasuk juga boleh membangun jalan ke tempat wisata.
Nah, wisata ini saya lihat ini Bogor ini salah satu yang bisa.
Apalagi selama pandemi ini banyak curugnya.
Di sini banyak alam yang indah.
Nah, ini boleh untuk tempat wisata.
Supaya mengangkat juga ekonomi daerah.
Jadi alhamdulillah sih sebetulnya kami.
Di masa pandemi ini tidak terlalu terpuruk ya.
Karena memang yang paling kami ya.
Itu mungkin musibah ya.
Banyak yang sakit dan meninggal itu pasti.
Tetapi secara keseluruhan perekonomian kita tidak terlalu terpuruk.
Tapi indeks kemiskinannya, indeks
Indeks kemiskinan memang.
Kemajuan atau?
Seluruh daerah pasti semuanya tidak ada yang indeks kemiskinan turun.
Tetapi kita naik, tapi tidak terlalu signifikan.
Karena kita di bawah provinsi, di bawah nasional.
Masih di bawah nasional.
Artinya itu masih cukup bisa ditekan dengan upaya-upaya seperti ini.
Seperti peningkatan ekonomi.
Melalui peningkatan infrastruktur.
Lalu BUMDes juga diperdayakan.
Bumdes-bumdes yang ada.
Ada berapa sekarang BUMDes?
BUMDes itu semua desa sudah punya BUMDes.
Punya BUMDes, ya. 416 desa.
Kita wajibkan desa untuk membentuk BUMDes.
Tapi yang mandiri mungkin yang bisa sangat produktif yang memberikan kontribusi.
Ya, BUMDes yang mandiri dan memberikan kontribusi itu cukup banyak.
Contohnya Gunung Putri, Cilengsi, dan di wilayah timur hampir merata.
Tetapi memang masih banyak yang masih berkembang ya.
Tapi yang mandiri itu ada sekitar 52 yang mandiri ya.
Terus yang maju juga sekitar ada seratusan ya kalau nggak salah seratusan.
Dan sisanya berkembang karena berkembang itu mereka baru belajar.
Bahkan di kita ada BUMDes yang sudah mengelola hotel.
Seperti BUMDes di Cipayung.
Itu sudah punya hotel.
Jadi ada hotel yang punya perorangan karena bangkrut.
Akhirnya mereka ambil pengelolaannya melalui dana desa BPHRD 700 juta modalnya.
Lalu dia kelola hotel.
Ada BUMDes juga yang mengelola danau atau situ.
Yang jadi tempat wisata.
Lalu di situ ada kedai kopi.
Kedai kopinya pun kopi dari masyarakat setempat.
Artinya itu memberi keuntungan yang lebih buat desa.
Desa mengajukan 1 miliar misalkan.
Nah, sebelum uang itu keluar kan diverifikasi dulu di lapangan oleh tim verifikasi.
Ternyata, wah, harga jembatan ini tidak sampai 1 miliar, hanya 700 juta.
Nah, berarti yang akan turun untuk mendanai program itu adalah hanya

Dan
Di sini desa kan diharapkan mereka proaktif ya, mandiri.
Tidak hanya menunggu misalnya dari dinas atau dari pemerintah untuk menginisiasi satu proyek itu.
Nah, ini bagaimana?
Ini kan kalau kita lihat kan ada 1 miliar ya.
Satu desa itu kan berarti apakah penentuannya ditentukan?
Atau desa itu sendiri yang harus bisa memprioritaskan kebutuhannya itu.
Dan lebih penting lagi itu penggunaannya kan semua harus diaudit, harus dimonitor.
Sehingga tidak terjadi penyalahgunaan. Ini kan penting sekali ya.
Ya, untuk pengajuan itu diserahkan kepada proposal desa masing-masing.
Jadi desa mau bangun apa silahkan.
Tetapi syaratnya itu harus ada musdes.

Jadi harus dihadiri oleh Pak Kades.
jadi harus dihadiri oleh pakades kadus rtrw dan tokoh masyarakat setelah itu

Agar tidak ada ketimpangan pembangunan di desa.
Biasa kan kalau desa nih ceritanya dia punya tim sukses di wilayah ini misalkan.
Ya kan bisa saja dia, ah ini karena lebih fokus ke situ.
Sementara yang lain lebih membutuhkan.
Tapi kalau dibahas dengan masyarakat, yang mana prioritas yang harus dibangun itulah yang harus dibangun.
Mereka maunya infrastruktur atau apa?

karena memang ada jalan yang selama dua puluh lima tahun itu tidak pernah bisa dipecahkan oleh kepala desa
Selama 25 tahun itu tidak pernah bisa dipecahkan oleh kepala desa.
Di dalam desa dibangun.
Karena memang di kiri kanan tanah milik orang dan ada rumah dan sebagainya.
Jalan itu becek dan tidak sama sekali tidak terpelihara.
Itu namanya jalan mustahil.
Mustahil dilewati, dibangun gitu kan.
Tapi ternyata dengan Samisade akhirnya sudah bisa dibuka jalan itu, dibangun.
Dan sekarang namanya sudah ganti jadi Jalan Alhamdulillah.
Harus sudah.
Ruangan itu.
Alhamdulillah sudah tidak mustahil.
Sudah tidak mustahil lagi.
Dari 400 sekian desa, 416 desa ini semuanya nanti diberikan 1 miliar atau bagaimana menentukan dan berapa jumlah desa yang sekarang sudah mulai menikmati dan menggunakan 1 miliar ini untuk kepentingan perekonomian mereka?
Dari 416 desa yang mengajukan 415, hanya satu desa yang tidak mengajukan karena desa itu sedang dibangun perumahan mandiri.
Mereka sudah ada komitmen dengan pengembang bahwa jalan-jalan desa itu ada yang dibangun oleh perumahan.
Jadi mereka tidak ambil yang satu desa, yaitu Desa Cibanon. Nah,
Desa yang lain mereka ambil kesempatan ini, tetapi syaratnya adalah proposal dibangun diajukan oleh mereka, tetapi ada tim verifikasi dari kami.
Jadi yang 1 miliar itu adalah maksimal.
Tergantung dari pengajuan.
Jadi kami pun ada tim verifikasi.
Jadi ketika desa mengajukan 1 miliar misalkan.
Nah, sebelum uang itu keluar kan diverifikasi dulu di lapangan oleh tim verifikasi.
Ternyata wah harga jembatan ini tidak sampai 1 miliar, hanya 700 juta.
Nah, berarti yang akan turun untuk mendanai program itu adalah hanya 700.
Juta. Iya, 300 jutanya tidak boleh diambil.
Lagi tidak boleh diserap kecuali kalau misalkan programnya ada dua misalkan.
Satu lagi misalkan.
Bisa terdanai oleh 200 juta misalkan, itu bisa dia terima 900 gitu.
Dan ini sudah masuk dari semua desa-desa proposalnya?
Karena 2 tahun sebelumnya mereka harus, jadi kalau untuk tahun 2023, tahun 2021 mereka harus sudah membahas itu di desa.
Prosesnya memang cukup panjang dan.
Iya, karena ini kan menyangkut.
Dan juga harus ada transparansi dalam penggunaannya.
Respons dari desa itu sendiri.
Kan kalau ini kita tadi bicara prioritas Bu Ade yang nomor 2 itu kan SDM, meningkatkan SDM.
Dan ini kan bagaimana pengelolaannya dan juga meningkatkan kapasitas dari kepala desa ini juga pertama untuk proaktif.
Untuk mementingkan pembangunan dari wilayahnya atau dari desanya itu sendiri dan juga bagaimana menggunakan dana ini dan anggaran ini dengan baik.
Kan semua harus ada aspek kepemimpinan dan kapasitas yang harus dimiliki.
Beriringan sebetulnya antara pengucuran anggaran untuk infrastruktur di desa dengan peningkatan SDM.
Jadi kami pun di tahun 2021 ada yang namanya Sekolah Pemerintahan Desa, yaitu bekerja sama dengan IPB.
Institut Pertanian Bogor karena universitas terbesar di Kabupaten Bogor dan adanya lokasinya di Dharma.
Di Kabupaten Bogor.
Jadi kami bersepakat dengan Pak Rektor dan jajarannya untuk ayo kita kembangkan SDM di Kabupaten Bogor.
Karena kan banyak konsep sebetulnya di Kabupaten Bogor.
Saya kira ini harus didukung oleh SDM yang
Fasilitasi ya.
Dan harus difasilitasi.
Jadi kami sekolahkan para kepala desa beserta staf.
Ini sejak kapan sekolah pemerintah?
Sejak tahun 2012.
Ya, oh, jadi baru masih tahun baru pertama.
Ada berapa yang sudah lulus?
Ada 150 yang sudah lulus.
Kepala desa, 50 staf desa untuk penunjangnya digitalisasi ya, untuk digitalisasi.
Jadi satu desa itu tiga orang.
Dan dua orang ini nggak boleh dicopot ketika sudah selesai ya, karena dia dididik ya, sudah dididik.
Jadi di situ dari mulai penganggaran, perencanaan, pelaporan, dari mulai pendataan, presisi, dan lain-lain.
Itu semua harus dikuasai.
Jadi sekarang ini kan di zaman digitalisasi kita bekerja itu harus berdasarkan data dan survei kan.
Jadi kalau kita bangun datanya mana, nggak ada yang nggak mau ngebangun.
Jadi selama ini memang itu masalahnya datanya tidak ada. Atau
Pemahaman terhadap penggunaan digitalisasi ini masih kurang.
Masih kurang.
Apalagi kita kan sebelahan dengan Jakarta.
Seharusnya harus bisa lebih bisa mengejar ketertinggalan kita dengan sekolah pemerintahan desa itu. Jadi.
Semua ada sekolahnya, ada rumusnya.
Jadi orang tuh kalau mau kita tingkatkan SDM tidak hanya cukup pengalaman, tapi juga harus sekolah juga kan.
Jadi ini tadi menarik ya mengenai data dan program presisi ini serta digitalisasi.
Apa apa saja yang keluaran atau hasil yang diharapkan dari adanya program ini?
Dan kira kira bagaimana ini akan mencerminkan kinerja atau kapasitas dari seorang kepala desa?
Ya, minimal satu desa dulu mereka menguasai.
Karena kan tugas kepala desa adalah terhadap penduduk atau masyarakat yang ada di desanya.
Data yang perlu diketahui apa apa saja?
Yang perlu diketahui di desa tersebut tentunya jumlah penduduk yang pertama, ya kan.
Lalu pendidikan dari satu keluarga itu ada yang sekolahnya.
Misalkan di SD berapa orang, di SMP berapa orang.
Atau ada data penduduk yang tidak sekolah di mana aja.
Sehingga ketika kita punya program, kan kita ada program juga angka rata-rata.
Tata Laksana Sekolah.
Daerah mana nih yang rata-rata sekolahnya rendah.
Ini kan kita bisa sudah ada nih.
Oh, desa ini, desa ini.
Jadi pemetaannya lebih mudah, ya kan.
Lalu di samping digitalisasi juga kan sekarang apa pun selalu kita pasti solusinya adalah melalui digital.
Sekolah misalkan sekolah daring pun itu kan solusi ya.
Ketika PTM tidak bisa, lalu sekolah daring.
Itu kan digital juga.
Jadi mereka harus paham minimal digital.
Harus paham.
Dan termasuk juga survei-survei yang biasa dilakukan BPS itu juga salah satu materi kami ya.
Kalau per desa kita punya survei itu lebih mudah.
Jadi nggak harus lagi keliling ke tiap rumah-rumah.
Tapi per desa saja kita minta datanya per kepala desa.
Termasuk sehari gaji, ada gaji harian, misalkan sehari pendapatan si Anu berapa, per bulan berapa.
Ada yang makan daging misalkan seminggu berapa kali.
Itu akan terlihat secara jelas oleh desa dan kepala desa.
Jadi sampai harus sedetil-detilnya.
Agar kita tahu posisi masyarakat kita itu kondisinya seperti apa.
Kemiskinan kan tidak bisa dihindari ya ketika dalam situasi COVID ini banyak orang yang kehilangan pekerjaan.
Banyak orang yang juga usahanya juga bangkrut.
Ya, banyak juga seperti pedagang asongan yang wisata ditutup.
Otomatis dia tidak bisa bekerja.
Harus tahu kepala desa di mana saja nih yang pedagang asongan dan lain.
Sehingga bantuan langsung juga bisa lebih fokus.
Sasaran yang.
Yang sekarang ini kan BPNT ini kadang-kadang nggak tepat sasaran.
Nah, perbaikannya melalui desa presisi itu.
Termasuk bantuan bantuan pemerintah juga kan banyak yang kadang tepat sasaran.
Termasuk bantuan Kartu Indonesia Pintar.
Di kita juga ada kartu sehat ya melalui APBD juga karena kan tidak tercover semua.
Dari pusat, lalu APBD kita juga menurunkan kartu sehat.
Ini harus tepat sasaran.
Undang mereka untuk diberikan penjelasan kepada mereka bahwa sekolah pemerintahan desa itu.
Ya bla bla begitulah kita jelaskan semuanya.
Lalu mereka yang lulus itu sudah diakui sebagai alumni IPB.
Nah, seneng lo di situ.
Akhirnya Semua ingin jadi ikut. Ingin, semua jadi ingin ikut.
Karena saya saja belum tentu punya kesempatan untuk sekolah di IPB.
Sekolah pemerintah desa ini sesuatu yang baru, ini inovasi.
Sesuatu baru dan baru pertama kali di Indonesia ini.
Jadi inovasi baru yang kita luncurkan.
Dan sangat penting karena di situlah seorang kepala desa memahami betul kebutuhan dari daerahnya.
Dan juga bisa memberikan bantuan yang dibutuhkan dan memprioritaskan program-programnya.
Nah, ini targetnya akan semua.
Kepala desa dan mungkin calon calon kepala desa akan dijadikan.
Inilah persyaratan mungkin untuk jadi.
Jadi setelah jadi kepala desa kita sekolahkan.
Jadi kalau sebelum kan takutnya nggak terpilih ya.
Tapi ketika dia sudah terpilih lalu kita sekolahkan di.
Berapa lama ini 6 bulan. 6 bulan.
Di IPB itu teori dan lain-lain didampingi 3 bulan.
Jadi di lapangan pun untuk membuat desa presisi itu 3 bulan didampingi oleh mentor-mentor yang dari IPB.
Jadi pemerintah berinvestasi dengan kepala-kepala desa ini.
Satu orang bisa berapa anggaran yang dibutuhkan?
Sebenarnya sih nggak begitu besar.
Karena kita titipkan juga di dana desa ya, satu orang 10 juta.
Jadi dibandingkan dengan pelatihan sebetulnya.
Yang pelatihan yang outputnya nggak jelas.
Kadang pelatihan juga masuk, kadang enggak gitu kan.
Hanya sekedar inilah untuk mendapatkan.
Kalau ini kan kehadiran dan praktikum di lapangan itu juga salah satu indikator dia bisa lulus.
Jadi masuk ke dalam penilaian.
Nah, setelah itu apakah nanti ada semacam KPI?
Atau kinerja yang terus menerus diawasi dari kepala desa ini.
Kita tunggu hasil dari mereka selama pendidikan itu ketika dia sekolah 6 bulan lalu praktek 3 bulan di lapangan didampingi oleh mentor mentor dari IPB juga.
Itu kan outputnya jelas nggak?
Hasilnya seperti apa.
Nah, itu nanti setelah mereka terbiasa tahun ke tahun mereka sudah melakukan sendiri begitu loh.
Kalau pertama dampingi yang ya tahun berikutnya dia sendiri.
Seperti di sini di Rancabungur.
Ini kan rata-rata di sini petani jambu kristal.
Tadi saya lihat produknya udah ada yang jadi sirup, ada yang jadi makanan, dodol dan lain-lain.
Desa Presiden harus tahu berapa petani yang menanam jambu kristal.
Lalu itu dijualnya ke mana, jadi produk pasarnya di mana. pasarnya
Kalaupun jadi produk jadi apa di pasar mana itu harus tahu.
Jadi ini salah satu one product one village ya.
Jadi mereka harus tahu, oh jambu kristal ini ternyata satu tahun itu berapa ton.
Ke pasar lari ke pasar sekian ton.
Yang jadi sampahnya sekian ton mungkin barangkali seperti itu.
Itu sudah tahu.
Jadi ketika pihak Distan Horbun pun akan memberikan bantuan misalkan kepada petani, mereka sudah tahu.
Oh, berarti desa ini sudah cukup maju, hanya tinggal mungkin perlu ini, oh ini gitu. Jadi.
Dan juga di sini platform digitalisasi ini kan juga sangat sangat penting diketahui.
Apalagi kan pemerintah sekarang ingin semua tuh onboarding platform platform yang sifatnya online kan.
Kalau dari pemerintahan Bu Ade sendiri ini semua sudah e-government, semua sudah online, ada transparansi.
Dan dengan menggunakan inilah semuanya itu bisa diakses secara online.
Memang semuanya harus dicontohin oleh kita ya.
Jadi kita juga sedang merintis terus sebetulnya.
Walaupun kita belum masuk ke pemerintahan yang memang berbasis semuanya serba elektronik.
Tapi kita sudah menerapkan sistem cashless ya.
Dari mulai saya masuk pun itu sudah harus cashless.
Jadi transaksi apa pun tidak ada yang tunai gitu.
Penting ini untuk menghindari kebocoran-kebocoran ataupun.
Termasuk juga rumah sakit, ya, salah satu yang vital adalah unsur kesehatan.
Jadi kita juga sudah ada SIM RS yang bisa mendaftar.
Yang bisa ketika pasien dari puskesmas maka mau dirujuk ke rumah sakit bisa melihat jumlah tempat tidur yang kosong.
Misalkan di mana rumah sakit mana.
Jadi supaya ini tidak menghindari karena jarak kita kan jauh-jauh ya.
Ketika dibawa ke Ciawi ternyata penuh.
Bawa lagi ke Cibinong, Cibinong penuh, bawa ke Cililin.
Jadi akhirnya orang habis di jalan.
Tapi kita sudah melalui Sitegar aplikasi kita sudah tahu.
Oh, yang ada tempat tidurnya adalah di rumah sakit.
Anu misalkan begitu.
Itu sih kita juga masih sebetulnya masih belajar juga, masih bertahap gitu ya.
Untuk digitalisasi ini.
Tapi harus kita yang menyesuaikan diri gitu.
Dan ini kepala desa yang disekolahkan ini apa respons mereka?
Mereka sangat merasa terbantu dan kelihatan perubahan lah dalam gaya kepemimpinannya ataupun ilmu pemerintahannya.
Ya, awalnya sih memang ada sedikit ketidak.
Ini harus kerja keras lagi.
Saya meyakinkan terutama pertama kepala dinas dulu.
Apa sih manfaatnya?
Karena mereka terbiasa dengan sistem diklat.
Diklat-diklat yang saya kira hasilnya mana, itu outputnya mana.
Nggak ada, ya kan kurang kurang.
Lalu setelah itu meyakinkan para kepala desa.
Sama dengan Samisade, 1 tahun kita meyakinkan proses, baru 2021 dikerjakan.
Saya sampai begini, kalau ini.
Sampai nggak jadi, saya evaluasi semua.
Jadi kan itu senjata terakhir.
Selalu evaluasi kan gitu.
Biasanya kalau ada kondisi, ada persyaratan seperti ini kan orang langsung, waduh ini apa lagi.
Tapi apa yang tantangan terberat dan bagaimana meyakinkan mereka bahwa ini penting?
Ya, ketika kita undang mereka untuk diberikan penjelasan kepada mereka bahwa sekolah pemerintahan desa itu.
Ya bla bla bla begitulah.
Kita jelaskan semuanya.
Lalu mereka yang lulus itu sudah diakui sebagai alumni IPB.
Nah, seneng lo di situ.
Semua ingin jadi ikut.
Coba jadi ingin ikut.
Karena saya saja belum tentu punya kesempatan untuk sekolah di IPB gitu loh.
Sekolah itu mahal lagi.
Apalagi di Indonesia ini paling penting, paling mahal itu pendidikan.
Mereka didanai oleh APBD.
Apalagi sih yang kurang kan gitu.
Akhirnya mau, dan setelah masuk justru mereka seneng banget.
Oh, ternyata di luar ekspektasi mereka.
Mungkin menurut mereka, oh, sekolah di IPB susah.
Ilmu begini begini.
Ilmu ekstra mungkin ekstra.
Eksakta lah gitu.
Tapi setelah itu kan mereka banyak kerja di lapangan.
Turun ke desa.
Kan ya jadi.
Bisa menerapkan kerja-kerja enak lah gitu loh.
Bisa menerapkan ilmu sekaligus praktek.
jadi pemikiran yang awal itu bahwa mereka hanya di bukalipan
Mereka hanya dibekali teori-teori dan kuliah di kampus itu terhapuskan dengan periode pertama ini.
Bahwa mereka ternyata kerja di lapangan.
Diberikan dosen-dosennya juga menarik begitu kan.
Nanti akan ada berapa angkatan lagi?
Ini akan terus berjalan sebelum selesai.
Belum selesai.
Jadi kalaupun sudah selesai, ada pemilihan kepala desa baru.
Yang baru ini kita, yang belum pernah ya.
Yang belum pernah kita garap lagi gitu.
Merehab rumah itu dari Kabupaten Bogor itu 15 juta.
Dari Pemprov itu 20.
Tapi kita tahun depan ingin disamakan sama dengan Pemprov.
Supaya sama hasilnya.
Kita karena kemarin masih banyak yang belum diselesaikan.
Akhirnya kita baru bisa 15 jutaan.
Insya Allah naik tahun depan.
Karena bahan material ternyata di masa pandemi juga naik ya.
Semoga program ini juga sustainable ya. Biasanya kalau begitu nanti ganti kepala daerah, ganti.
Lagi kebijakan, tapi yang jelas ini harus bisa diaplikasikan.

Daerah kan desa memiliki keunggulan masing masing, kekuatan dan kelemahan masing masing.
Kalau di Kabupaten Bogor ini bagaimana pemetaan yang mana sih yang unggul unggul itu?
Dan bagaimana di sini bisa menciptakan lebih lagi.
Maka itu padat karya dan juga bagus buat investasi dan mengembangkan perekonomian.
Yang bisa menjadi contoh-contoh lah untuk desa desa lain ikut.
Ya, nggak jauh ya dari desa sini pun ini sudah ada desa yang memang IDM-nya tertinggi.
Kemarin itu salah satu desa, lalu juga ada kepala desa juga yang inovatif.
Ya. Ada di desa itu sudah ada podcast.
Ya kan.
Sudah zaman now. Sudah zaman now gitu kan.
Sudah ada podcast, saya diundang pertama loh untuk podcast.
Ini kan saya bilang ini luar biasa ya.
Mereka itu punya apa ya?
Program yang memang zaman now banget begitu loh.
Zaman now dan tidak meninggalkan sesuatu yang memang harus diurus gitu loh.
Kalau di Rancabungur ini kan keunggulannya adalah pertanian.
Kita ada satu kecamatan yang memang satu semacam klaster begitu ya.
Kalau di sini pertanian.
Beralih ke Ciseeng itu klasternya sudah perikanan.
Sudah ikan ikan ikan gitu lah.
Beralih ke misalkan Darmaga nih, ada apa di Ciampea ada kerajinan.
Satu kampung itu tas tas tas gitu.
Beralih ke Puncak itu selain wisata juga ada rumah kampung rajut.
Jadi kita harus ada tematik per desa itu.
Belum ada yang kuliner kan banyak juga.
Kopi sekarang lagi berkembang karena kita produksi kopi terbesar juga ya.
Di Jawa Barat nih, produk kopi robusta kita juga terkenal.
Bahkan kita sudah di festival kopi.
Di Perancis kita dapat silver medal.
Artinya ya sedunia loh itu.
Kita sudah masuk. Sudah diketahui dan ini juga potensi untuk ekspor kan.
Ekspor di Cibungbulang juga ekspor manggis kita masuk ke Tiongkok.
Terus tanaman hias juga kami ada kerjasama juga dengan IPB.
Karena tanahnya milik IPB tapi dimaksimalkan oleh para petani bunga di Taman Sari.
Dan itu sudah ekspor.
Juga ke Amerika, ke Australia, ke luar-luar.
Dan saya lihat nih Bogor ini begitu banyak ya potensinya, alamnya begitu bagus.
Dan juga ya tadi kan populasinya kan lumayan cukup besar.
Dan kalau nanti potensi potensi ini kan juga bisa menjadi destinasi wisata sendiri kan.
Apalagi misalnya kuliner tadi atau kerajinan tangan dan lain sebagainya.
Tapi yang kita tidak bisa hindari kan kemiskinannya masih ada.
Nah, ini kan harus terus menerus ditingkatkan.
Dan yang satu lagi dengan kependudukan padat ini banyak saya lihat juga rumah-rumah yang mungkin perlu direhabilitasi.
Dan apalagi di sini kan ya seperti tadi kita ketahui ya.
Kemiskinan kan masih merupakan salah satu dan tempat huni yang rumah yang tidak layak huni ini kan masih.
Rumah tidak layak huni kita alhamdulillah keroyokan ya.
Dari APBD, dari APBD provinsi dan APBN.
Jadi ada tiga pintu ya.
Sehingga terus berjalan setiap tahun dari dulu kalau RTLH itu.
Nah, itu juga ini dibutuhkan gotong royong masyarakat setempat.
Jadi kami memberikan anggaran, lalu dia nanti kerjasama dengan material, mengirimkan material.
Dan ada uang untuk pengerjaannya, itu harus selesai di tahun berjalan.
Artinya ketika bantuan ini 2021 ya tahun 2021.

Per rumah itu kira-kira bisa?
Diperlukan berapa untuk merehab?
Merehab rumah itu dari Kabupaten Bogor itu 15 juta.
Dari Pemprov itu 20.
Tapi kita tahun depan ingin disamakan sama dengan Pemprov.
Supaya sama hasilnya begitu ya.
Sama hasilnya, sama nilainya juga sama. Kita karena
Karena kemarin masih banyak yang belum diselesaikan.
Akhirnya kita baru bisa 15 jutaan.
Insya Allah naik tahun depan.
Karena bahan material ternyata.
Di masa pandemi juga naik ya.
Memang Semakin lama semakin meningkat. Jadi harus kita sesuaikan.
Tapi ngomong ngomong jumlah masyarakat yang walaupun tidak tadi desa tertinggalnya sudah tidak ada lagi.
Tapi bukan berarti kemiskinan sudah dihapus.
Program-program untuk mengentaskan kemiskinan apa apa saja, Bu Ade?
Apalagi kalau kita bicara mengenai sekolah, untuk pendidikan dan kesehatan.
Dan juga apalagi zaman masa pandemi ini harus ada bantuan tunainya dan lain sebagainya.
Itu bagaimana perjalanan?
Jadi kalau program mengatasi kemiskinan, mengentaskan kemiskinan.
Alhamdulillah juga kita banyak bantuan dari pusat ya.
Termasuk BPNT dan bantuan bantuan yang lain dari provinsi juga.
Tapi memang ini adalah semua daerah pasti mengalami peningkatan ketika pandemi ya.
Jadi kami pun harus juga memutar otak untuk bagaimana supaya ini tidak naik terus.
Yaitu dengan pemberdayaan masyarakat.
Kita juga sudah melakukan pemberdayaan bantuan-bantuan kepada para UKM.
Lalu juga tahun 2020 kita pernah kasih bansos, tapi ternyata efeknya tidak terlalu ini ya.
Tapi karena ada BLT sekarang, kenapa akhirnya kita bantu infrastruktur?
Karena sebagian sudah di BLT, ada BLT desa.
Lalu untuk sekolah juga kami ada yang namanya Bogor Cerdas.
Jadi Kartu Bogor Cerdas itu membantu anak-anak sekolah membeli peralatan sekolah.
Seperti Jakarta Pintar seperti itu kan.
Kami sebetulnya mengadopsi dari Jakarta gitu ya.
Jadi ada untuk bantuan sekolah dan buku gitu.
Ini sudah hujan, tapi hujan kita anggap sebagai berkah saja.
Tapi kita masih mungkin kita coba mengakhiri pembicaraan ini.
Menurut saya hujan sedikit tidak apa-apa.
Mudah mudahan kita juga nggak sakit.
Tapi terakhir ya Bu Ade.
Saya lihat ini kan kunci dari keberhasilan pengembangan suatu wilayah memang dari kepemimpinannya.
Bukan saja seorang perempuan yang tangguh, kerja keras, fokus ya, dan paham apa yang dilakukan.
Latar belakangnya juga hukum.
Tapi juga sebagai politikus sudah cukup lama.
Kira kira kunci ketika menjabat itu apa yang betul betul digunakan ya untuk membangun khususnya daerah kabupaten ini?
Kuncinya adalah komunikasi ya sebetulnya dengan stakeholder terkait dan masyarakat.
Karena kita ketika membangun tanpa ada feel dengan masyarakat itu juga.
Masyarakat tidak akan melihat kita, tidak melihat apa-apa.
Tapi ketika feel kita dibangun dengan masyarakat, dengan kepala desa, dengan ya beberapa stakeholder yang ada di bawah.
Itu feel-nya dapat dan kita menyerap.
Menyerap dari bawah.
Bukan top down gitu loh.
Tapi menyerap dari bawah.
Apa sih yang mereka inginkan?
Kita serap informasi itu.
Lalu kita implementasikan ke dalam program.
Jadi mendengar dengan baik ya.
Tapi tantangan terbesar selama ini apa?
Dan juga komunikasi dengan pemerintah provinsi.
Dan juga pemerintah pusat harus lancar juga kan?
Lancar, lancar, alhamdulillah.
Kendala terbesar sih nggak cukup banyak.
Tapi tantangan pasti banyak.
Karena wilayah kita desa dan masih banyak gunung.
Yang kampung-kampung yang memang aksesibilitasnya yang harus kita jangkau ya lebih jauh daripada daerah yang lain.
Mungkin kadang dari Cibinong sampai ada satu wilayah timur saja butuh 2,5 jam.
Dari Cibinong ke wilayah barat.
itu sudah jam setengah
Jadi kalau dari ujung ke ujung bisa sampai 5 jam jarak.
Itu yang menjadi kendala.
Tapi kita bisa atasi kalau kita dekat dengan masyarakat.
Kadang-kadang kalau nggak harus itu tinggal telepon aja.
Dan Bu Ade bisa diakses kapan saja.
Saya lebih banyak turun karena saya lebih banyak ingin mendengar dari masyarakat ya.
Jadi mereka juga tanpa ragu-ragu menyapa saya.
Terus curhat lah gitu.
Kadang-kadang dalam satu pertemuan.
Bu, begini, begini, begini gitu loh.
Cerita dia, oh ya saya dengar.
Tapi itu ada yang nyatet nanti.
Jadi nggak boleh ketika saya kunjungan terus kosong.
Nggak ada hasil.
Tapi harus ada beberapa catatan yang memang nanti saya implementasikan ke dalam program.
Jadi bisa katakan semua desa, hampir semua desa sudah pernah dikunjungi oleh Ibu Ade?
Dari dulu saya suka keliling soalnya.
Perlu 2 tahun untuk mengunjungi seluruh desa di Kabupaten Bogor.
Seorang pemimpin untuk mengetahui, memahami dan mendengarkan ya konstituennya.
Lagi Bu Ade, terima kasih.
Ini kita sudah mendapatkan inspirasi begitu banyak dari seorang kepemimpinan Bu Ade Yasin.
Dan kita juga dengar ya sudah mendapatkan beberapa award sebagai seorang pemimpin yang inovatif.
Dan kita harapkan juga semua ini target-target akan bisa dicapai.
Semakin banyak desa yang menjadi desa maju, desa mandiri tentu saja.
Tapi inilah yang membuat Bogor itu begitu subur dan sangat cantik.
Kita selama pandemi ini juga sering berkunjung di sini, banyak curug-curugnya, banyak.
Terima kasih, demikian Insight with Desi Anwar.
Kali ini. Terima kasih juga atas perhatian Anda.
Jangan lupa kita masih dalam suasana pandemi COVID-19.
Jadi prokes jangan dilupakan, rajin.
Menggunakan masker, mencuci tangan, jaga jarak tentu saja.
Dan kita juga jangan lupa sudah masuk ke tahap booster vaksinasinya.
Jadi jangan lupa kalau sudah ada undangan harus cepat-cepat ikut booster vaksinasi.
Sekali lagi terima kasih. Stay safe. Bye bye.